Pegang ya, Bu. Oh, alhamdulillah, makasih deh. Iya, ini buat adiknya. Ini buat kamu. Buat ibu.
Coba deh kamu hitung semua hasilnya ada berapa? Bentar ya.
Ada suara ngoroknya, Beb, tapi.
Kok tumben dia ngomongnya Siti, bukan soto. Kan biasa nama makanan, bukan orang.
Mungkin hatinya dia lagi berbunga-bunga.
jangan gitu beb
tadi lucu banget tadi
Gua nggak like nih ya.
Tadi lucu banget ya, Beb.
Tadi tuh nggak ada lu.
Nggak ada yang iseng nih sama tidur gua.
Nggak tahu orang lagi enak mimpinya.
Eh Yan, lagian.
Lu jangan gangguin orang lagi ibadah.
Ibadah lu tuh ngorok, tau gak lu?
Apaan nih pada gitu?
Lo jangan ledekin gue mulu.
Lo jarang ngaji kan?
Makanya lu sering-sering ngaji.
Jadi lu tahu.
Tadi subuh gue baru lihat nih.
Kalau lagi bulan puasa tidur itu ibadah.
Mencegah gue melakukan hal-hal yang dapat membatalkan puasa.
Iya deh, terserah lu.
Orang yang sering ngaji.
Lagian juga nih.
Kalau lagi bulan puasa itu.
Kalau lo melakukan kebaikan.
Kebaikan lu dilipat gandakan.
Sampai 70 kali lipat.
Jadi nih misalnya lu.
Lo kan dermawan nih.
Lu suka nyumbang duit tuh.
Kalau lu nyumbang ceban.
Ribu rupiah.
Ya pahala lu sama aja.
Lu kayak udah nyumbang 700 ribu.
Mantep tuh.
Cakep juga tuh, Dok.
Misalnya nih, misalnya gue.
Nyumbang 10.000.
Terus gue jadi.
Pahala yang gue dapet 700 ribu gitu.
Mantep juga tuh bersodakoh di bulan Ramadan.
Nah, tunggu dulu.
Infonya berguna nggak?
Berguna banget, Dok.
Emang bener ya yang Dadu bilang?
Yang aku denger-denger sih emang bener.
Yaudah, Beb.
Kalau gitu kita sodako yuk.
Biar amal kita dilipat gandakan sama Allah.
Mumpung di bulan yang suci ini.
Lagian nih aku denger dari Ustadz.
Yang menyalurkan itu biasa juga dapat pahala.
Sama dengan jumlah yang disalurkan.
Kita menyalurkan banyak-banyak aja.
Gua nggak salah cari calon.
Wanita yang pantas menjadi ibu dari anak-anakku kelak.
Nanti dah dimuji.
Itunya berlanjut-lanjut lagi.
Yaudah, Bib.
Kalau gitu kita bersedekah.
Bo, lu lanjutin deh.
Tidur dulu deh.
Ibadah lu deh.
Pamit dulu ya, Be. Duluan ya. Misi, Babe.
Wajib lu tinggalin, cuma gara-gara tidur.
gak bener juga kalau begitu
paham paham paham
apa kabar lu
apa kabar lu
nah kan aku dulu udah bersudaka
Lagi apa sih?
Kok sibuk banget?
Ini tadi aku habis nyuci.
Tinggal ngelap sekaligus tadi aku udah kan ngecek mesinnya lagi nih.
Kayak udah mulai gak enak deh, Ray.
Udah harus diservis.
Pantesan dicekin kayak gini, kirain mau ke mana.
Itulah, aku mau ke bengkel.
Aku kayaknya nanti bakal tinggal sama Om Dangdingdung aja di ruko kamu.
Maksud Aa, Aa gak akan tinggal di rumah ini lagi?
Ya, kayaknya sih gitu.
Iya jangan kok masa malah ayah ngalah sih, ini kan rumah Aa.
Sekarang kamu udah gak bisa mikir kayak gitu lagi, Rai.
Karena abah sama mama kita udah tinggal bareng.
Udah sekeluarga kita juga.
Jadi rumah aku ini rumah kamu juga.
Ya artinya rumah kamu, rumahku juga.
Jadi aku gak apa-apa kan kalau tinggal di sana?
Yang jelas sih aku gak ngebayangin nanti tinggal sama Om Dangdingdung kayak gimana ya serunya.
Yaudah deh kalau gitu.
Terserah aja, tapi kita bahas nanti aja lah.
Ya udahlah, gampang.
Udah aku jalan dulu ke bengkel ya.
Cuci tuh motornya.
Ih, udah bersih juga.
Siapa yang nyuci tadi?
Iya deh, makasih.
Kayaknya di daerah sini banyak deh, Beb.
Nanti semua pengeluaran kamu catetin.
Bu. Sini, Bu.
Bentar ya, Bu.
Rezeki.
Tadi ibu-ibu bocap.
Wah, kalau jalan pakai sendal, Cil.
Nih, bakal beli sendal.
Terima kasih ya, Bang.
Berapa kamu kasihnya, Beb?
Saya ada sedikit rezeki. Dipegang ya, Pak.
Ini juga buat papa.
Ribu dua orang.
Yo kalau gitu mari Pak ya.
Terima.
Bu.
Iya, ini buat adiknya.
Ini buat kamu.
Buat ibu nih.
Ya.
Makasih.
Semua hasilnya ada berapa?
300 ribu, Beb.

Tadi tuh aku ngasih anak-anak kecil, setiap anak.

Beneran nih kamu hitung sendiri nih.
Tuh, ini tadi ibu-ibu yang tadi.

Terus ini anak kecilnya tadi kan cuma dua.
Wah, ada bapak-bapak tadi yang jalan.
jualan kamu kasih lima puluh ribu
Ribu. Alhamdulillah.

nanti kayak di video aja deh

udah mampus banget
iya gede juga
gede juga kan
Rupanya yang gede.
Kata si Dado, kalau kita bersodako di bulan suci Ramadan ini.
Nah, lu lihat nih berapa hasilnya nih.
Itu artinya pahala yang gue dapetin hari ini.
Yan, kalau mau sodako itu.
Nah, orang ria itu gak bakalan dapat pahala.
Kok gak dapet pahala sih?